Informasi pertama di Kompas Malam, Saudara. Seorang ibu hamil menjadi korban tabrak lari oleh pengemudi mobil di Jalan Pejambon, Gambir, Jakarta Pusat. Korban mengalami luka dan keguguran akibat kecelakaan itu.
Dari dashboard mobil memperlihatkan ketika sebuah mobil berplat G menabrak motor yang melaju di depannya di Jalan Pejambon, Gambir, Jakarta Pusat pada 15 Mei 2000.
Kerasnya benturan sontak membuat pemotor yang merupakan pasangan suami istri terjatuh dan terluka.
Bahkan sang istri yang sedang hamil 5 bulan terkapar di jalan.
Bukannya menolong, pengemudi mobil justru kabur.

Salah satu korban yang merupakan ibu hamil sekaligus apoteker ini mengalami luka parah di bagian kepala. Bahkan kandungannya keguguran akibat kecelakaan ini.
Polisi langsung melakukan pengejaran terhadap pelaku tabrak lari. Berbekal rekaman video dan keterangan sejumlah saksi,
Polisi menangkap pelaku di rumahnya di Brebes, Jawa Tengah. Sementara tersangka kita amankan.
Polres Jakarta Pusat beserta barang bukti yaitu kendaraan sepeda motor Yamaha NMAX beserta surat-surat.
SIM STNK, kemudian mobil Grand Max berserta surat-suratnya dan pengemudi tersebut.